Sementara di Pasuruan, kelulusan justru dirayakan dengan melakukan vandalisme.
Fasilitas umum seperti jalan raya dan gapura dicoret-coret dengan kata-kata tak pantas.
Koordinator Satpol PP Wilayah Selatan Saiful Hadi menduga.
Aksi coret-coret dilakukan Selasa siang oleh rombongan pelajar yang merayakan kelulusan ke Gunung Bromo.
Mengantisipasi konvoi serupa, polisi di Kota Probolinggo melakukan sweeping pelajar SMA.
Benar saja, masih banyak pelajar membandel dan terpaksa diberikan pembinaan.
Banyak di antara mereka yang belum memiliki SIM dan memodifikasi kendaraan.
Sehingga tidak memenuhi standar keamanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.